Mulai buka pukul 7 pagi hingga 12.
Berlokasi di Mall Ambasador, Super Rames kerap menjadi pilihan yang tepat untuk makan siang yang nikmat dan mengenyangkan.
Akhirnya petis buatan saya.
Karena ketika atlet itu cedera, itu saya harus berpartner, saya harus bekerja sama dengan sport fisioterapi saya.
Jadi mungkin ada satu apa ya?
Iya, cuman kan ya nama besar udah jelas Kevin Durant ya kan.
Gila, lu bukan anak basket berarti lu, Cen, kalau gitu, Cen.